Puluhan ibu rumah tangga korban penipuan arisan online mendatangi Mapolres Metro Bekasi untuk melaporkan ketua arisan online.
Sedikitnya tercatat 600 anggota arisan menderita kerugian hingga mencapai 15 miliar rupiah.
Sementara itu, tiga orang pria ditahan karena menggunakan uang palsu senilai 10 miliar rupiah untuk menipu seorang warga Bandung.
Puluhan korban arisan online mendatangi kantor sentra pelayanan kepolisian Polres Metro Bekasi Selasa siang.
Mereka hendak melaporkan ketua arisan online yang namanya berinisial DC.
Ketua arisan online dilaporkan karena diduga telah menipu dengan kedok sebuah arisan online di Facebook dengan nama Arisan Mama Yona.
Grup arisan tersebut beranggotakan lebih dari 2.000 orang.
Para korban mengenal tersangka melalui media sosial Facebook.
Namun setelah saat jatuh tempo, keuntungan yang dijanjikan tak kunjung diberikan dengan alasan akan diputar kembali.
Agar keuntungan semakin berlipat ganda.
Diperkirakan ada 600 korban yang telah terjerat.
Awalnya kan kita soalnya dia ngirim bukti-bukti terus tuh ratusan.
Juta, kita percaya di situ. Terus ada yang kayak kopdar gitu.
Dari situ sih, dari kopdar apa di CR juga ada.
Harapannya bisa ditangkap atau uang kembali.
Kalau saya sih mendingan uang kembali aja ya ke member-member, kesianan.
Sementara ini kita masih memeriksa orang yang
Diduga melakukan atau masih menjadi calon tersangka karena kita belum tetapkan ya.
Saat ini masih satu orang.
Tapi nanti berdasarkan alat bukti dan juga perkembangan hasil penyidikan.
Kemungkinan bisa saja ada tersangka yang lain.
Sejauh ini yang kita bisa inventarisir sekitar 800.
Satuan Reskrim Polres Metro Bekasi Kota mengamankan tiga orang pelaku penipuan.
Yang mampu memberikan pinjaman uang dengan jumlah besar.
Korbannya bernama Vera Amelia, warga Bandung.
Yang hendak meminjam uang sebesar 10 miliar kepada tersangka demi kepentingan proyek pembangunan.
Tersangka berinisial IR, HM, dan MA kemudian menyanggupi dengan catatan korban mau memberikan uang tunai sebesar Rp17.500.000.
Korban percaya pada pelaku setelah melihat pelaku yang memiliki uang dalam jumlah besar dan print out dengan logo sebuah bank.
Korban pun menyerahkan uang sebesar Rp17.500.000 kepada tersangka.
Namun, korban tidak mendapatkan uang yang dijanjikan pelaku dan akhirnya ia melaporkan ke polisi.
Tak disangka, uang yang dipamerkan pelaku adalah uang palsu.
Pada waktu itu membutuhkan dana yang cukup besar karena untuk proyek yang akan dilakukan.
Nah, saudara tersangka HM ini menawarkan dana yang besar menghubungi bosnya.
Lalu saudara HM ini menunjukkan kotak.
Kotak yang ada di depan ini kepada korban bahwa dana yang ini yang dibutuhkan sudah siap.
Para pelaku mendapatkan uang palsu dari daerah Jawa Timur seharga Rp150.000 per ikat.
Tim Liputan, Transmedia.
Beralih ke informasi lain.
Diduga menghirup uap beracun dari penampungan limbah.
8 warga di Karawang harus dirawat di rumah sakit.
Lokasi penampungan limbah itu berada tak jauh dari permukiman warga.
Delapan orang warga Dusun Mekar Mukti, Desa Kutumekar, Kecamatan Ciampel,
Senin sore terpaksa dilarikan ke rumah sakit.
Mereka diduga menghirup uap beracun dari lapak penampungan limbah B3 dan barang bekas.
Aya asap gitu.
Jadi cenah mah saur ieu mah cenah nuju disiram gitu.
Sareng itu sareng putra.
Tos sakitu abi mah.
Ini mata perih.
Udah mata perih.
Tenggorokan aya kecekek.
Ini dada sakit.
Gua mau sampai muntah.
Kalau yang lain mah pada pingsan teh nggak kemuntahin.
Kalau mah muntah.
Terus ibu mah banyak air minum.
Air putih sama susu ibu mah.
Dua di antara delapan korban harus dirawat intensif karena tidak sadarkan diri.
Sayang, pihak rumah sakit menolak untuk diwawancara dan melarang awak media untuk meliput.
Tariana, Kabupaten Karawang.